Pembunuh pria yang jasadnya dikubur di dapur rumah di Bandung Barat, Jawa Barat terancam hukuman mati.
Tersangka terbukti merencanakan aksinya menghabisi nyawa korban.
Satreskrim Polres Cimahi kini telah menahan tersangka dan menyita barang bukti milik korban.
Yang sempat diambil tersangka serta sejumlah alat yang digunakan untuk menghabisi nyawa korban.
Hasil gelar perkara, polisi memutuskan tersangka terancam hukuman mati.
Karena telah berencana membunuh korban 2 hari sebelum kejadian.
Tersangka tega menghabisi nyawa korban karena kesal upah Rp300.000 tidak dibayarkan korban.
Menyimpulkan kita kenakan pasal 340 KUH pidana.
Itu tergambar dari ketika pelaku 2 hari sebelumnya sudah merencanakan ya dengan membawa besi dan sebagainya.
Dan memastikan korban meninggal dunia dengan mengecek nadinya.
Mengubur di bagian dapur dan dirapikan kembali. Nah itu kami menyimpulkan ini pembunuhan berencana. Anak.